Kesempatan gue buat dapetin Kinar. Ini dong, enak kan?
Kayaknya tadi Mondi.
Temennya emak anaknya kan.
Ada yang cakep ya?
Kalau ngeliat tuh cewek.
Wah, bakalan klepek-klepek dah lu.
Kagak bakalan lu nolak dia.
Percaya deh sama gue.
Ini ibaratnya lagi nih ya.
Kalau lu kagak jadian sama si Meli.
Kan lu punya serep.
Ban kali serep mak.
Ian itu gak mau ngomongin Bebek Melmel.
Kalau misalnya Bebek Melmel tahu gimana?
Bebek Melmel pasti bisa marah besar sama Ian.
ketimbang ketemuan aja kan
Ketimbang ketemuan.
Aja kagak mau.
Bukannya Ian nolak apa yang disuruh sama emak.
Tapi kalau Bebek Ian sampai tahu.
Tapi bisa marah besar, Ma.
Ya lu kagak usah kasih tahu, keles.
Pakai ngasih tahu segala lagi lu.
Lama.
Bagaimana gak ngasih tahu?
Ian itu gak bisa ngebohongin Bebek Melmel.
Ian itu cinta banget sama Bebek Melmel.
Ian itu sayang banget sama Bebek Melmel.
Ian gak mau sama siapa pun. Titik.
Buset dah. Segitu cintanya sama si bebek-bebek. Ah.
Susah deh punya anak satu begini nih.
Pusing gue deh.
A'udzubillahi minasyaitonir.
Maaf, papi nggak tahu. Assalamualaikum.
Duduk aja, silakan, silakan, silakan duduk aja, duduk aja.
Baru ketemu sekarang lagi dia marah.
Saya mengucapkan mohon maaf lahir dan batin.
Alhamdulillah, alhamdulillah sehat. Devara sendiri?
Oh ya Pi, tadi bukannya Papi udah pergi ke kantor, kok balik lagi?
Iya, tadi ada keperluan sebentar. Terus papi nanti siangan lah ke kantornya.
Pi, kayaknya mulai sekarang kita akan sering ketemu sama Tante Farah deh.
Soalnya Tante Farah itu bakalan ngajarin Reva ngaji seminggu 3 kali.
Alhamdulillah, itu bagus banget, Reva.
Papi jadi pingin belajar juga.
Karena kalau seandainya papi belajar di masjid, kan nanti ketahuan kalau papi nggak bisa bacanya.
Dan yang taunya ntar semasjid lagi.
Kalau di sini kan yang tahu cuman ya yang ngajarin sama anak sendiri.
Kan jadi gak malu-malu banget.
Ya emang bener sih, Pi. Kalau menurut Reva, umat muslim itu sudah wajib harus bisa ngaji.
Kalau suaminya nggak bisa ngaji, harusnya istrinya yang nggak bisa ngaji.
Ya udah kalau gitu silakan dilanjut.
Papi masuk kamar dulu sebentar.
Kita ulang dari awal aja ya, Rev.
Ini kenapa anak-anak pada babak belur?
Tadi kita berantem sama si Mondi.
Tapi ya kita kalah sama mereka.
Kalian semua jumlahnya sebanyak ini, kalah sama Mondi sendirian.
Masalahnya, kita bukan berantem sama Mondinya, Gin.
Kita aja sampai kewalahan ngadepinnya.
Kalian semua ini malu-maluin ya.
Masa kalah sama orang tua?
Gin, bukan masalah tuanya.
Kalau lo gak percaya, lo lawan sendiri aja deh mendingan.
Sehebat apa sih bokapnya Mondi?
Jadi penasaran gue.
Ah, gak cocok.
Pasti cocok. Bismillah.
Neng nuju naon?
Ini Bi lagi nyobain hijab.
Lamun make hijab anu biasa saja.
Kelihatannya teh meni anggun gitu.
Gak mungkin Anggun lah.
Aduh, Bibi gimana?
Mun itu pede pisan.
Atuh sing percaya diri jiga bibi.
Ini tinggal dipencet yang ini doang.
Ini yang dipencet ya, bukan hidung aku nih.
Nya moal.
Atuh lamun indung Neneng.
Melesak juga bibi.
Ke heula.
Tinggal mencet gitu.
Tinggal pencet truk gitu.
Ganti hijabnya dulu.
Ini alus euy handphonena.
Satu, dua.
Nah, lagi, ntar lagi.
Iya tuh meni bersih euy.
Gayana atuh. Dah.
Gayana tuh senyum.
Ini biasa jadi fotografer.
Mau difoto nggak?
Malu tapi ah moal ah.
Bibi di belakang masih banyak kerjaan.
Ya sudah atuh sok dicoba lagi.
Ka pengker heula nya.
Makasih banyak ya.
Kinar habis ngepost fotonya yang baru nih.
Temen gue ikut ikutan nge-like lagi.
Ini kan anak pengajian di kampus gue.
Aduh, tadi rebut orang lagi.
Nah, gue dapet ide nih.
Mendingan kalau kayak gini.
Tapi gimana caranya gue deketin Kinar?
Gue masuk ke komunitas pengajian di kampus gue.
Nah, Kinar kan lagi seneng-senengnya nih belajar agama.
Pasti gak akan lama lagi dia masuk ke komunitas itu.
Pada saat dia masuk, cenjeng.
Gue ada di situ deh.
Dan di situ kesempatan gue buat dapetin Kinar.
Enak kan dilihatnya?
Bapak sama anak tuh akur gak berantem.
Gimana tadi, seru nggak?
Kayaknya tadi Mondi menikmati suasana taman itu.
Karena dia ingat masa kecilnya.
Aku bangga sekali punya anak seperti Mondi.
Dia jago berantem.
Dia sangat pemberani.
Latihan dari kecil di taman itu.
Sama kayak bapaknya waktu masih muda.
Suka sok pede deh ini orang.
Aku masuk kamar dulu ya.
Nah gitu, Mon.
Cara hadapin papa.
Kalau mau nolak dia jangan frontal.
Sekarang kamu udah tahu kan?
Ya, Mondi juga tadi.
Ngeliat papa berantem. Iya, tadi.
Emang kita sempet dicegat sama anak-anak Black.
Cobra, ya anak-anak geng.
Berandalan gitu lah.

Hebat banget ya. Iyalah, siapa dulu adeknya.
Jayus tantenya ya.
Terus masalah ini.
Tante tuh mau ngomongin masalah Bella.
Tante tahu sih.
Kondisinya gimana kan antara kamu sama Bella.
Kayaknya nggak ada salahnya deh.
Kamu turutin aja kemauan.
Mereka-mereka itu untuk.
Kamu ketemu sama Bella.
Terus jemput Bella di mana.
Atau ya ketemu sama dia sebentar gitu kan.
Kan kamu juga tahu sendiri.
Dia gak mau dijodohin sama kamu.
Jadi sebenarnya kamu tuh aman.
Iya juga sih, Tan.
Kalau ngadepin masalah kayak gini harus pakai akal.
Iya, bener, Tante.
yaudah kalo gitu
Mondi sekalian pamit pulang dulu ya.
Mas Mondi udah mau pulang nih, Mas.
Mau pulang, Mondi?
Ah, aku sekalian pamit pulang ya.
Kamu hati-hati di jalan ya, nak.
Pokoknya kalau kamu ketemu berandalan.
Come on. Dah, Tante.
Jangan panggil Dinda kalau nggak bisa mempengaruhi Mondi.
Emangnya situ aja yang jago.
Sangat percaya sama.
Sampai jumpa.